Kementerian Komunikasi dan Informatika menyiapkan 31 telepon satelit untuk digunakan selama proses evakuasi dan pemulihan gempa dan tsunami Palu dan Donggala.
Telepon satelit ini akan digunakan petugas posko pemulihan bencana selama masa tanggap darurat pasca gempa dan tsunami.
Kemenkominfo juga akan segera menyiapkan perangkat internet satelit untuk memudahkan proses pengiriman informasi dan data pasca bencana.
Perangkat telepon satelit yang sebelumnya digunakan saat gempa Lombok akan segera dikirimkan ke Palu sebanyak 50 buah.
Menkominfo Rudiantara juga berkoordinasi dengan para operator untuk segera memulihkan sebanyak 500 menara BTS yang rusak karena gempa.
Sekarang listrik masih padam, 500 lebih BTS kita tidak bisa berfungsi.
Bahwa kemarin ada 1-2 BTS yang sudah berfungsi dari tiga operator, Telkomsel, Indosat, XL.
Sehingga masyarakat lihat mereka berkumpul di tempat-tempat yang sinyalnya ada untuk mungkin mengabarkan kepada keluarga mereka di tempat jauh bahwa mereka selamat dan seterusnya.
Artinya kemarin Menko Polhukam sudah melakukan rapat koordinasi, meminta Kominfo untuk segera memulihkan jaringan telekomunikasi.
Makanya Pak Rudiantara sudah berkoordinasi dengan para operator seluler untuk mempercepat proses pemulihan jaringan telekomunikasi ini.
Jadi kami sudah lakukan kemudian pengiriman menggunakan genset untuk catu daya listrik ke operator seluler, ke BTS.
Kemudian menggunakan beberapa cadangan listrik lainnya selain PLN untuk kemudian BTS bisa berfungsi.